Syukurlah, jantungnya masih berdetak.
Apa yang kamu lakukan, Kakang?
Maaf Ratih, ini tidak seperti kamu duga, Ratih.
Aku tidak menyangka. Ternyata siasatku berhasil juga.
Ratih, bangun Ratih.
Ada apa kamu tergesa-gesa begini?
Nari Ratih tidak ada di kamar, Romo.
Aku sudah mencarinya ke mana-mana, tapi dia tidak ada.
Ada apa, Ger?
Kalau begitu, mari segera kita cari, Ger.
Tadi aku mendengar suara-suara mencurigakan di kamar Kamandanu.
Mungkin sebaiknya kita periksa ke sana.
Ada apa ini?
Apa yang kalian lakukan?
Kakang Kamandanu mau membaringkan aku ke ranjang ini.
Entah apa yang hendak dia lakukan.
Ratih, tolong dengarkan.
Kamu mendekat sekali lagi, kuhabisi kamu.
Ratih, percayalah padaku.
Aku tidak bermaksud jahat padamu, Raden.
Dasar berdebah. Berani-beraninya.
Salah paham, Romo.
Salah paham apa?
Aku menyaksikan dengan mata kepalaku sendiri.
Kamu melakukan perbuatan tercela itu.
Yang Romo lihat bukan seperti itu, Romo.
Salah, Romo.
Masih mau berdalih kamu?
Manusia rendah, bermoral bejat.
Kenapa tiba-tiba aku ada di kamar Kakang Kamandanu?
Dan kenapa Kakang
mau melakukan perbuatan tercelah itu
Mau melakukan perbuatan itu kepadaku.
Aku akan selalu melindungimu.
Aku tidak menyangka adikku sebejat itu.
nak.
aku akan selalu melindungimu
aku akan selalu melindungimu
Aku
aku akan selalu melindungimu
Hmm?
Siapa yang mengajari kamu menjadi manusia bejat seperti ini?
Ini salah paham, Romo.
Tolong dengarkan penjelasanku, Romo.
Penjelasan apa lagi?
Dari tadi Romo tidak mau mendengar penjelasanku.
Kalau begitu, bunuh saja aku, Romo.
Biar Romo percaya.
Kamu pikir aku tidak tega untuk membunuhmu?
Apakah mungkin Ndoro Empu akan membunuh putra Ndoro Empu sendiri?
Sepertinya menunda kematian kalian adalah jawaban yang terbaik.
Melihat kalian saling menyakiti dan juga membenci.
Ternyata aku sangat bahagia.
Aku tidak akan pergi.
Karena aku merasa aku tidak bersalah, Bi.
Angger memang mungkin tidak bersalah.
Tapi untuk menyelesaikan masalah ini.
Sebaiknya Angger pergi untuk sementara waktu, Ngger.
Bibi, aku tidak akan pergi dengan terfitnah seperti ini.
Kalau Anggir mati dibunuh oleh Romomu.
Apakah ini akan membersihkan namamu, Ger?
Pikirkanlah itu, Nger.
Benar yang dikatakan Bibi Rongkot.
Aku akan pergi.
Bukanlah mengakui tuduhan Romo.
Tapi aku pergi.
Karena aku akan membuktikan bahwa aku tidak bersalah.
Dan jangan pernah kembali ke sini.
Aku akan pergi sekarang juga.
Kenapa masalahmu bertubi-tubi seperti ini, Nger?
Di depan sana adalah desa Mameli.
Untuk membebaskan Paman Banyak Kapuk, kita butuh banyak pasukan.
Tidak mungkin hanya berempat seperti ini.
Sindika Gusti. Kakang, siapa mereka?
Mereka adalah prajurit Singosari, pasukan yang setia kepadaku. Dan mereka adalah pasukan putih.
Yang akan siap sedia menerima perintahku.
Kami menghadap Gusti Ronggolawe.
Apa yang harus kami lakukan, Gusti?
Aku mau kalian untuk membela Singosari.
Kami siap melakukan apa pun perintah Gusti.
Apakah kalian siap untuk membela Singosari?
Apakah kalian siap untuk membela kebenaran?
Kakang, tunggu apa lagi?
Sekarang juga kita serang desa Mameli.
Sebaiknya kita persiapkan dahulu.
Hidup Raden Wijaya!
hidup radya jawa
Ronggolawe. Hidup Singosari. Hidup Raden Wijaya. Hidup Gusti Ronggolawe. Hidup Singosari.
Berhasil dalam penyerbuan ini, Kakang.
Saya akan berjuang sekuat tenaga demi kejayaan dan keberhasilan Singosari.
Sampai jumpa.